sampai jumpa di video selanjutnya
Lebih baik kita sekarang menemui Bu Laras. Dia pasti tahu semuanya.
bagus sih berarti aku bisa ketemu kava lebih lama
Heboh di rumah, Dok. Lagi pada pergi semua. Bagus sih, berarti aku bisa ketemu Kava lebih lama dong. Aduh, Edo. Sebelum kamu ketemu Kava, dengerin ceritaku dulu dong.
Dok, ini benar-benar berita sensasional, tau nggak?
Bukti kalau Kamila itu adalah keturunan orang yang nggak benar.
Iya, bukti tentang Kamila.
Bukti tentang ayahnya Kamila yang sebenarnya.
Ternyata ayah kandung Kamila itu.
Bukan Om Haris.
Ayah kandung Kamila itu adalah dokter Effendi, Do.
Itu siapa lagi?
Kamu tuh ngomong jangan sembarangan deh.
Dokter Effendi itu adalah dokternya Taufan dulu.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Jadi bokapnya Kamila ada dua.
Ya, siapa tahu aja.
Barangkali aja mamanya Kamila itu adalah perempuan gak benar seperti Kamila.
Gila ya, aku tuh gak nyangka banget deh.
Anaknya Kamila nggak jelas siapa bapak kandungnya yang sebenarnya.
Sekarang Kamila ikut-ikutan gak jelas siapa ayah kandungnya sebenarnya.
Kasian banget ya Fadil.
Cowok baik-baik harus menikah dengan perempuan murahan seperti itu.
Aduh, nggak banget ya.
Jadi, Kamila bukan anaknya.
Kalian berdua sih menghalangi Mama.
Padahal sedikit lagi mereka tahu kebenarannya.
Tapi Tante, Kamila mau berterima kasih sama Tante ya.
Karena Tante nggak bilang sama Pak Haris dan keluarganya soal Dokter Effendi.
Karena kalau mama memberitahunya, bisa-bisa semuanya jadi berantakan, Ma.
Pak Haris nggak akan mau lagi cuci darah.
Dan itu bisa berakibat fatal untuk Pak Haris.
Tapi sampai kapan kalian mau menyembunyikan semua ini?
Cepat atau lambat mereka juga akan tahu.
Dan menurut Mama, lebih baik kalian kasih tahu sekarang sama Pak Haris dan keluarganya.
Supaya keluarganya Pak Haris itu nggak bisa ngaku-ngaku dan nggak bisa semena-mena lagi sama Kamila.
Ma, ini semua kan belum pasti, Ma.
Karena sampai sekarang belum ada kejelasannya.
Mungkin aja Dokter Effendi salah.
Atau ayah biologis dengan ayah yang tertera di dalam akte kelahiran itu orang yang berbeda, Ma.
Jadi ada kemungkinan kalau Dokter Effendi itu bukan ayah biologis Kamila, Ma.
Fadil, harusnya kamu mikir dong.
Cuma Dokter Effendi punya bukti yang jelas.
Surat nikah dan akte kelahiran.
Kalau Pak Haris itu nggak punya bukti yang jelas.
Dia cuma ngaku-ngaku sebagai ayah kandungnya Kamila.
Supaya ada orang yang mau ikutan tes ginjal.
Kali-kali ginjalnya cocok dengan ginjal dia.
Kamila yakin Pak Haris bukan orang yang seperti itu, Tante.
Mila, terus apa lagi alasannya?
Sekarang Mama mau tanya sama kalian.
Jadi kapan kalian mau bilang ke keluarganya Pak Haris kalau Kamila ini bukan anak kandungnya Pak Haris?
Jangan diem aja dong.
Tante, Kamila dan Kak Fadil pasti akan memberitahu.
Tapi setelah Kamila dan Kak Fadil tahu kebenarannya, Tante.
Tahu kebenarannya siapa ayah kandung Kamila yang sebenarnya.
Kebenaran lagi, kebenaran lagi.
Mila, bukti semuanya ini udah akurat, Mila.
Tapi Tante, penjelasan dari dokter Effendi juga akurat, Tante.
Karena kan tadi pagi Dokter Effendi perginya buru-buru, Tante.
Jadi Kamila dan Kak Fadil juga belum sempat tanya.
Iya, Ma, Mila benar.
Sekarang Kamila dan Fadil akan mencari tahu kebenaran dulu, Ma.
Kita akan cari dokter Effendi.
Mungkin cari nomor teleponnya atau mungkin langsung ke rumahnya, Ma.
Ya udah, kalau gitu Mama ikut karena Mama juga mau tahu kebenarannya.
Gak usah, Ma.
Biar Kamila dan Fadil yang menyelesaikan masalahnya, Ma.
Lagi pula, ini kan masalahnya Kamila, Ma.
Mama jangan terlalu ikut campur.
Fadil, Mama melakukan ini karena Mama peduli sama Kamila.
Iya, Ma, Fadil ngerti.
Tapi Kamila dan Fadil sendiri masih bingung, Ma.
Kabar ini terlalu tiba-tiba dan simpang siur.
Apalagi tadi Dokter Effendi langsung pergi tanpa memberikan keterangan yang jelas, Ma.
Jadi sekarang biar Kamila dan Fadil mencari tahu dulu kebenarannya.
Setelah itu, kami pasti akan langsung beritahu mama.
Kok, Ma. Ya udah, Mama nggak ikut.
Ini surat nikahnya Dokter Effendi dan mama kamu, Mila.
Tolong kalian tanya yang sejelas-jelasnya.
Walaupun menurut Mama tidak ada yang perlu diperjuangkan.
pertiduran adalah sampai
pertiduran adalah sampai
Ya Allah, ujian apa lagi yang Kau berikan ya Allah?
Mila, kamu tenang dulu ya.
Aku tahu kamu pasti sangat kaget mendengar semua ini.
Aku juga gak nyangka kalau Dokter Effendi itu bapak kamu.
Sebenarnya Kamila juga nggak yakin, Kak.
Karena ini terlalu tiba-tiba dan.
Kamila benar-benar belum yakin.
Kalau dokter Effendi itu adalah papa Kamila.
Tapi mama benar, Mila.
Surat nikah ini bukti yang sangat kuat.
Lebih baik kita sekarang menemui Bu Laras.
Dia pasti tahu semuanya.
Iya benar.
Bu, Kamila nggak balik ke sini lagi ya?
Kamila sudah janji sama ibu dia mau ke sini.
Nemenin kamu cuci darah.
Tapi ibu juga heran.
Kok ngambil tes lab aja begitu lama ya?
Padahal ibu penasaran loh.
Bu, Haris kan udah bilang.
Jangan sebut-sebut hasil tes lab itu.
Haris nggak mau, Bu.
Haris nggak mau.
Mau Kamila merasa terbebani.
Kamila nggak tes lab aja Haris nggak peduli.
Yang Haris butuhin adalah Kamila, Bu.
Bukan hasil tes lab, Bu.
Papi pikir yang datang Kamila ya?
Papi kamu itu yang dipikirinnya Kamila terus.
Yang ditunggu-tunggunya Kamila terus.
Memangnya Kamila belum datang menjenguk Papi?
Sekitar 2 jam yang lalu si Kamila datang.
Eyang sama Papi ketemu di koridor.
Waktu mengantar papi cuci darah.
Katanya sih dia mau ngambil hasil tes ginjalnya.
Tapi sampai sekarang kok dia belum balik.
Kamu nggak ketemu di luar tadi?
Kalau gitu Eyang telepon handphonenya Fadil aja.
Suruh mereka ke sini.
Eyang telepon aja ya.
Jangan, Bu, jangan.
Nggak usah, Bu.
Kamu kan pengen ketemu Kamila.
Sekarang ibu mau telepon, kamu nggak kasih.
Haris nggak mau.
Kamila merasa terbebani, Bu.
Apalagi ada Bu Ambar.
Haris nggak mau Bu Ambar akan mengira kita meminta terlalu banyak.
Jangan ya, Bu.
Terserah kamulah.
Bukan papi yang menuntut terlalu banyak pada Kamila.
Tapi Ibu Ambar.
Bu Ambar malah mau memisahkan Papi dengan Kamila.
Bu.
Sampai jumpa.

Sampai jumpa.